Aksi unjuk rasa mahasiswa penolakan Omnibus Law RUU Cipta Kerja dan satu tahun kepemimpinan Jokowi Ma'ruf.
Di depan gerbang Istana Bogor, Jawa Barat berujung ricuh.
Polisi terpaksa membubarkan massa karena melewati batas waktu.
Puluhan mahasiswa diamankan dalam unjuk rasa Selasa petang tersebut. Kemacetan panjang terjadi di jalur kota Makassar dan Kabupaten Gowa pada Selasa malam. Hal ini terjadi akibat unjuk rasa gabungan mahasiswa dari Gerakan Rakyat Makassar yang memprotes kinerja satu tahun.
Berlangsung hingga Selasa malam tersebut berlangsung di depan kampus Universitas Islam Negeri Indonesia. Bila di daerah lain, mahasiswa dan buruh turun ke jalan hingga terlibat bentrok dengan aparat.
Di Mataram, Nusa Tenggara Barat, buruh mengajak mahasiswa berdiskusi membedah isi RUU Cipta Kerja.
Diskusi bersama sejumlah pakar dan akademisi dari sejumlah universitas berlangsung di aula sebuah hotel pada Selasa petang.
Menurut Ketua Kesatuan Serikat Pekerja Nasional KSPN NTB, Iswan Mulyadi,
Hasil diskusi tersebut.
Menjadi masukan bagi para buruh.
Tim Liputan CNN Indonesia.